Sama cucu-cucu kita yang lainnya. Kita sudah punya cucu 5. Dari si Maman, dari si Ijah.
Apa pula bedanya anak si Ikang dengan anak si Maman dan si Ija?
Semua itu kan cucu kita juga.
Anak si Ikang, cucu musuhku.
Asyhadu an la ilaha.
Asyhadu an la ilaha.

Ini sakit, Nyi. Ingat, jangan macam-macam. Nanti.
Penyakit levermu kambuh lagi.
Ingat kata Dokter Hasan, dia tidak bisa berbuat banyak.
Yang bisa menyembuhkan penyakitmu, ketenanganmu sendiri. Jangan stres.
Aku sudah tidak stres lagi.
Aku sudah tawakal.
Apa pun yang terjadi nggak kupikirkan lagi.
Lalu kenapa duduk dalam gelap? Nangis lagi.
Aku menyesali nasib.
Masya Allah, menyesali nasib.
Apa kamu mau menyalahkan Gusti Allah?
Bahwa nasib kita kurang terang.
Masih banyak yang lain yang lebih miskin dari kita.
Memang mereka lebih miskin.
Tapi mereka lebih beruntung.
Karena suaminya tidak pernah memutuskan.
Hubungan dia dengan anaknya.
tapi dia sudah terpisah
tapi dia juga tidak pernah mengetahui hubungan dia dengan anaknya
Soal si Ikang ini sudah berbulan-bulan kamu lupakan.
Mengganggu ketenangan kita. Ada apa?
Persoalan si Ikang memang bisa kita lupakan dalam pembicaraan.
Tapi itu tidak berarti hilang dari hati dan pikiranku, Pak.
Ada kabar apa lagi? Hmm?
Tiba-tiba masalah Ikang sama istrinya muncul di antara kita, mengganggu kedamaian rumah ini.
Pak, si Nuni melahirkan anak laki-laki. Apa hubungannya? Aku ingin melihatnya, Pak.
Buat apa? Loh, itu kan cucu kita. Apa bedanya anak si Ikang sama cucu-cucu kita yang lainnya?
Kita sudah punya cucu lima. Dari si Maman, dari si Ijah. Mau apa lagi?
Apa pula bedanya anak si Ikang dengan anak si Maman dan si Ija? Semua itu kan cucu kita juga.
Anak si Ikang. Cucu musuhku. Cucu Ibrahim.
Bayi kalian diimunisasi agar terhindar dari tetanus, sawan, batuk rejan, juga difteri, TBC, dan polio. Itu penting.
Imunisasi ialah salah satu upaya untuk menurunkan angka kematian bayi secara efektif.
Dulu ada 90 bayi meninggal di antara 1000 kelahiran. Tapi sekarang turun jauh.
Kok kamu tahu?
Di rumah kan ada perpustakaan, Kang.
Apa kau sudah perlihatkan anakmu pada ibumu?
Pasti beliau akan bahagia. Mungkin anakmu akan menjadi obat untuk mengurangi penderitaannya, Kang.
Siapa yang ingin masuk surga, dia harus menyenangkan hati bundanya.
Karena surga terletak di bawah telapak kaki ibu.
Tapi apa yang bisa kami lakukan kalau Bapak betul-betul sudah mengharamkan saya menginjak lantai rumahnya?
Kami jadi trauma untuk datang ke sana setelah diusir.
Kami kasihan melihat ibu yang semakin tersiksa kalau hal ini terjadi sekali lagi.
Kalau itu alasannya, asal kalian tetap harus ingat bahwa seorang anak harus tetap berbuat baik kepada kedua orang tuanya.
Kalaupun mereka pernah menyakiti.
Indah.
Kita coba.
Apa yang masih bisa kita lakukan buat mendamaikan permusuhan ini?
Bagaimana mungkin saya menganggap Pak Mukhtar sebagai musuh?
Kalau anaknya Ikang sudah saya anggap sebagai anak saya sendiri.
Kalau begitu, permusuhan ini berjalan sepihak.
Menikah dengan ikan.
Kalau saya masih menaruh dendam kepada bapaknya.
Urusan yang lalu sudah lama saya kubur, Pak Pur.
Dan tidak satu pun di antara kami yang memperoleh jabatan itu.
Saya kira sikap Bapak yang ikhlas ini wajib diketahui Pak Mukhtar.